Giling terus sampai halus.
Inilah kesibukan sebuah kios penyedia layanan jasa penggilingan daging kurban.
Di Klaten, Jawa Tengah yang belakangan meningkat drastis.
Para pekerja tak henti melayani pesanan penggilingan daging sejak Idul Adha.
Warga berdatangan membawa daging kurban untuk diolah menjadi daging giling atau dalam bentuk bakso.
Yudi, pemilik usaha penggilingan daging, mengaku permintaan penggilingan meningkat 4 kali lipat.
Dari 1,5 kuintal menjadi 7 kuintal daging per hari.
Tarif penggilingan daging dihitung per kilogram.
Yakni Rp25.000.
Untuk gilingan halus dan Rp30.000 untuk penggilingan daging berbentuk bakso.
Banyaknya permintaan membuat para pekerja lembur hingga pukul 7 malam.
Dari sebelumnya tutup pada pukul 12 siang.
Untuk menghindari antrian konsumen.
Panjang, pemilik kios menambah jumlah pekerja menjadi 10 orang.
Bagus Adi, Klaten, Jawa Tengah.